Infantri Danang Prasetyo Wibowo bersiap melaksanakan pendaratan di depan kita bersama.
Dengan konfigurasi parasut merah dan putih.
Bersiap melaksanakan pendaratan di depan kita bersama.
Inilah dia penerjun run pertama.
Satu persatu peterjun berusaha memasuki daerah pendaratan yang telah disiapkan.
Hadirin sekalian, untuk dapat menguasai parasut high speed performance ini.
Diperlukan jam terbang tinggi, fisik yang prima, serta mental yang baja.
Bersiap melaksanakan pendaratan peterjun-peterjun berikutnya.
Berikan tepuk tangan yang meriah untuk penerjunan run pertama.
Dengan konfigurasi smoke dan parasut yang berwarna-warni.
Menambah semaraknya langit Monas pada pagi hari ini.
Hadirin sekalian, pada run pertama ini.
Yang dengan kemampuan meluncur 193 km per jam.
Warna-warni dari peterjun.
Andalan TNI dan Polri ini terlihat indah menyala mengitari langit Monumen Nasional.
Dikombinasi dengan smoke dan bendera panjang berwarna-warni berukuran 10 meter.
Menambah kemeriahan pada hari ini.
Bersiap melaksanakan pendaratan.
Secara disiplin satu persatu.
Peterjun memasuki daerah pendaratan.
Yang telah disiapkan.
Pada run kedua berikutnya.
Akan diterjunkan sebanyak 25 peterjun.
Bersiap akan memasuki daerah pendaratan.
Dari sebelah kiri podium.
Dalam posisi 300 feet.
Peterjun dari Angkatan Darat.
Dengan konfigurasi parasut hijau, kuning, ungu.
Bersiap melaksanakan pendaratan.
Telah terjun run kedua.
Yang telah melaksanakan exit.
Yang diterbangkan oleh.
Bersiap melaksanakan pendaratan.
Di depan kita semua.
Leader pada penerjunan hari ini.
Kolonel Infanteri Riksani Gumay.
Di depan kita semua.
Berikan tepuk tangan yang meriah.
Untuk leader penerjunan pada hari ini.
Penerjunan run kedua.
Yang akan diikuti oleh
Peterjun Angkatan Darat.
sembilan belas peterjun angkatan laut
satu peterjun angkatan udara
dan empat peterjun angkatan udara

Peterjun Angkatan Udara.

Peterjun dari
Kepolisian Republik Indonesia.
Dengan penuh rasa bangga.
Dalam run kedua ini.
Terdapat 7 wanita.
Tentara Nasional Indonesia.
Dan Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Untuk turut memberikan.
Sebagai melati pagar bangsa.
Yang senantiasa hadir.
Dalam berbagai perannya.
Tampak final dari.
Sebelah kiri podium.
Nugroho Karyanto.
Peterjun dari Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Peterjun dari Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Tentara Nasional Indonesia.
Dan Kepolisian Republik Indonesia.
Yang selalu terjaga.
Bersiap mendarat full brake.